Esi udah tua. Kurang ajar. Lila! Apa-apaan sih? Eh, Sati. Mas, mas, mas, mas, enggak, mas, mas, mas, enggak, bentar, Mas. Saya baru mau ngomong, Mas. Diam, bro. Bro. Aduh, Nggak seperti.
aku lihat sendiri gustaf begitu sayang sama lara

Bar, ya wajar deh kalau kayak gitu. Enggak, Mai.
Aku tahu semua itu nggak pantas. Sama sekali nggak pantas, Mai. Za, kalau menurut kamu apa yang tadi kamu bilang akan merubah pendirian aku? Enggak. Aku nggak.
Akan mau sama kamu, Za. Titik. Udah, mendingan sekarang kamu
Itu aku yang pergi. Mai, Mai, dengerin aku dulu. Kalau kamu emang nggak mau
tapi bisa aja udah kamu tukar sebelum aku ambil hasil tes itu
Mai. Dan kalau kamu nyuruh aku pergi, kamu gak usah repot-repot. Karena sekarang juga
udah berkali kali kamu nipu aku
Kepala mataku sendiri terus.
Kamu masih belum mau ngaku.
Selingkuh sama Gustaf. Aku lihat sendiri kamu.
Gustaf ada apa-apa kan? Aku aja yang bodoh lah. Kenapa aku baru sadar sekarang? Ayo, Kak.
Cuma mau menghina aku seperti ini? Buat apa lah? Buat harta? Buat status? Atau apa lagi? Hah? Atau buat Lara? Tunggu. Lara, iya.
saya itu bukan ayah kamu ya
Mulai ngawur ya, dan ini nggak lucu. Eh, tunggu, aku belum selesai ngomong. Ngawur apa kamu bilang? Hah? Aku lihat sendiri.
Saya itu bukan ayah kamu ya. Jangan pernah panggil.
Satria! Lara, Lara nakal, Lara nakal. Enggak. Ayo, Lara, Lara, Lara, diam, diam, Lara, Lara, diam, Lara. Enggak, kamu nggak nakal, sayang. Lihat, Lara tuh nggak salah apa-apa. Lihat nih perbuatan kamu.
Kenapa sih kamu tega banget jadi orang? Hah?
Terus perbuatan kamu ke aku, kamu bilang apa?
Kamu yang selama ini telah menipu aku.
Aku nggak nipu kamu.
Aku nggak nipu kamu.
Gak, kamu yang diem.
Aku nggak perlu dengar omongan kamu lagi lah.
Udah cukup, udah cukup kamu.
Ya udah, pergi aja kamu.
Ya, memang aku akan.
Ya udah pergi aja.